Malika Yasmin, warga perumahan Gria Mandalatama, Kecamatan Karanglewas, Banyumas, Jawa Tengah,
Sejak pertama masuk sekolah dasar hingga kini kelas 2, belum pernah mengikuti pembelajaran.
Tatap muka. Anis Indah Haryanti sebagai ibu selalu mendampingi pembelajaran daring. Tidak.
Hanya mendampingi Anies, tapi juga berperan sebagai guru untuk memberikan pemahaman pelajaran dan.
Membantu menyelesaikan tugas sekolah anaknya. Semenjak daring, ya anak belajar sesuai dengan
Waktu keinginan anak. Biasanya itu yang menjadi tantangan sendiri buat saya sebagai ibu yang
Mendampingi anak tentu saja. Jadi anak itu kadang moody. Jadi kita suruh, oh iya belajarnya nak jam 7, kita.
Harus belajar gitu. Tapi itu tidak bisa terkadang. Jadi anak itu biasanya akan belajar kalau dia
Moody. Kalau moodnya udah dapet, ayo Ma kita belajar gitu. Nah, kemudian itu dari sisi waktu. Kemudian.
Jadi membuat anak kurang disiplin gitu lah ya.
Bagi Vicky Wardani, orang tua Brilian Ahtar Putra Wardana yang saat ini sudah kelas 4.
Sekolah dasar mengalami kendala pembelajaran. Untuk mengerjakan tugas yang diberikan dari
Guru di sekolah, Ahtar selalu meminta bantuan orang tua sehingga tidak tumbuh kesadaran dan.
Kemandirian. Selain itu, Ahtar juga hanya menghabiskan waktu di rumah dengan bermain telepon pintar.
Dia kan terakhir sekolah kan kelas 2 aja itu kan baru satu semester. Semester 2 kan udah.
Di rumah udah daring. Jadi dia sekarang udah kelas 4 tapi pemikirannya kayak belum kelas 4 gitu loh.
Mas. Gitu ya. Jadi tumbuh kembangnya bisa nggak, progresnya nggak ya? Iya, Iya. Kayak saya merasakan.
Waktu saya dulu sekolah sama waktu SD sama anak saya sekarang itu kayak berbeda banget gitu loh.
Perbedaannya sangat jauh. Dosen Sosiologi Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto Rawuh Edi Priyono melihat
Pembelajaran daring berdampak kurang baik bagi tumbuh kembang anak. Selain mengalami perlambatan
Dalam bidang membangun kesadaran, kemandirian, dan sosialisasi dengan teman dan lingkungan, anak juga.
Akan kehilangan belajar tentang nilai-nilai yang diajarkan guru di sekolah. Pendidik itu.
Kan tidak hanya menyisipkan transfer knowledge, transfer ilmunya tok, tapi kan ada budi pekerti.
Yang bisa dilihat dari perilaku keseharian, bagaimana perilaku gurunya, itu kan dicontoh kayak gitu.
Nah, ini hilang ini. Jadi transfer ilmu oke jalan, tapi transfer nilai, nah ini yang jadi.
Pertanyaan. Saya kira sesuatu yang sangat besar lah, nilai-nilai itu akan hilang. Nilai-nilai.
Sosial kita, nilai-nilai kekerabatan kita, ya nilai apa pun. Untuk mengatasi masalah ini, pemerintah
Seharusnya segera melakukan langkah-langkah strategis agar anak dapat belajar secara
Langsung atau tatap muka di sekolah. Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.